Rafa, kalian ke mana sih? Dam, kita pulang aja yuk. Kan janjinya cuma sebentar.

Itu kan suara Cici. Jangan khawatir. Paling juga itu anak-anak pada main ke rumahnya Ali sama Rafa. Eh, kamu juga sebagai omnya.
Tahu nggak kalau si Ali sama Rafa itu juga nggak ada.
Hah, tahu nggak?
Mau si anakku tuh ngikut-ikutan juga kali ya?
Ya jelas lah.
Si Mochi itu kan selalu barengan sama si Adam.
Lepasin juga hilang juga dia.
Mendingan daripada kebanyakan ngomong.
Langsung aja dicari sana.
Kalau emang beneran totonya diculik.
Terus mau dimakan sama manusia harimau.
Aku gak mau.
Kalau kita dimakan sama manusia harimau.
Situ jangan kepedean.
Manusia macan makan juga milih-milih kali.
Maksudnya Bu Messi apa?
Enak aja emang itu kita tuh.
Dagingnya udah alot apa?
Udah cari cari deh aja nanya-nanya.
Di sana deh.
Kita tuh sebagai ketua keamanan di kampung ini.
Kita juga mesti nyelamatin anak-anak.
Dia kan anak aku juga.
Lah, tuh bos.
Malu ya, Pak.
Iya melu, aku juga melu.
Ini anakku loh, Pak.
Kopinya belum.
Aku harus ngasih tau yang lainnya.
Kalau Pak Rizky ada di sini.
Gimana caranya ya?
Itu ada Pak Rizky.
Kita harus cepet tangkap Pak Rizky.
Sebelum dia kabur.
Gimana caranya?
Pasti manusia harimau.
yang dapet pilihan rambut semua
Ya. Enggak, kita nggak.
Kita gak bakal lepasin Bapak.
aku coated la bak angkotselling

Tangkap sebelum dia kabur. Cepetan, cepetan. Penakut amat sih jadi hansip. Bang, bang. Ya. Bukan, bukan, bukan. Geret bawa sini. Bukan saya, ini apaan sih? Udah nggak usah digandeng.
Jangan banyak bicara. Udah ngaku aja, Pak. Ya ngaku. Tangkep juga ngomong melulu. Saya cuma manusia biasa. Manusia.
Biasa apaan? Kalau kamu tuh manusia biasa, kenapa kamu tuh kabur waktu dikunci di kos-kosan? Ayo, ngaku.
Gimana jelasin ya? Panjang ceritanya. Eh, jambul, jabrik, so ganteng, jangan alasan. Muka lu kebanyakan.
Bohong tuh. Ini orang bukannya waktu itu pernah kita kunciin kan di kamar kos-kosannya?
Tangkep aja udah, Bang. Tadi udah diomongin. Semprul, dari tadi juga gua ngomongnya kayak Lo mau kabur lo? Siapa yang mau kabur sih?
Tadi bergerak. Ali, Rafa, ayo.
Ke mana sih? Dom, kita pulang aja yuk. Kan janjinya cuma sebentar. Tak dulu, Mochi. Kalian sama Rafa belum ketemu kan?
Suara si Mochi tuh.
Posisi suaranya di sana.
Jangan-jangan ketemu manusia beneran kali?
Kalau gitu kita mesti cepat samperin si Mochi.
Sebelum Mochi kenapa-napa.
Ya wis, sekarang anak-anak kamu tuh pulang duluan ya.
Masalah ini serahin aja sama para hansip ya.
Saya udah, tenang aja.
Pokoknya ada orang dewasa di sini.
Ini bukan masalah permainan anak-anak.
Cepetan pulang.
Itu dia manusia harimaunya.
Loh ya kalau itu manusia harimau terus ini.
Maaf ya, Pak, ya.
Wah, berarti kita salah paham nih.
Salah orang juga.
Kalau gitu kita mesti cepat samperin si Mochi sebelum Mochi kenapa-napa.
Ya wes, sekarang anak-anak kamu tuh pulang duluan ya.
Masalah ini serahin aja sama para hansip ya.
Saya udah, tenang aja.
Pokoknya ada orang dewasa di sini.
Ini bukan masalah permainan anak-anak.
Ya, cepetan pulang sana.
Siap bergerak.
Itu dia manusia harimaunya.
Loh ya kalau itu manusia harimau terus ini.
Wah, berarti kita salah paham nih.
Salah orang juga.
Waduh, ini rambut palsu. Ternyata dia nyamar.
Mar, buka topengnya, jadi ketahuan siapa ini. Buka.
Pak Joni pegawai di sekolahan kita.
Aku juga tahu.
Jangan dikasih tahu.
Pak, Bapak ngapain sih Pak nyamar-nyamar jadi manusia harimau kayak gini, Pak?
Iya, kenapa Pak Sony ngelakuin itu?
Karena itu perbuatan yang tidak baik.
Emang gak pernah belajar gitu di sekolah?
kita harus mencari data
Permisi, Pak Sony.
Apa saya boleh pinjam laptopnya?
Karena saya mau cari data untuk bikin rekap.
Saya juga mau keluar.
Makasih, Pak ya.
Selamat siang, Pak.
Silakan duduk, Pak.
Begini, Pak Soni.
Selama ini Pak Sony telah memalsukan data keuangan sekolah, Pak.
Bapak dapat ini dari mana, Pak?
Pak Rizky mendapatkan data itu dari komputer Bapak.
Mulai hari ini Bapak saya pecat.